Hai, selamat siang, No.
Kamu ada apa ke kantor?
Oh, kamu ada meeting dengan Pak Bobby?
Atau mungkin kita ada appointment?
Sebenarnya tadi udah chat sih.
Aku juga belum lihat.
But anyway, kamu udah di sini.
Iya, ini cuman sebenarnya pengen.
Tapi sekarang ini.
Aku juga minta untuk mencari tahu.
Dia ini siapa, orang tuanya siapa.
Dari pihak dari sekolah juga mencoba untuk mediasi juga.
Sama orang-orang yang ada di sekolah ini.
Supaya tidak terjadi hal-hal seperti ini lagi, Mas.
Aku sebentar lagi pulang.
Palingan aku nanti minta.
Kalau kamu mau jemput juga boleh, Mas.
Nanti biar aku suruh.
Supir pulang aja.
Ya. Ya udah kalau gitu, Mas.
Jadi nanti gue cari orang tuanya dia itu.
Terus habis itu.
Mungkin lo bisa ketemu kali ya sama orang tuanya.
Biar masalahnya selesai.
Ya. Yaudah kalau gitu aku pulang dulu ya.
Rencananya juga nanti Mas Al mau datang.
Kalau Mas Al datang, kalian pulang naik taksi aja berdua.
Sekarang kita udah mengetahui siapa yang menghamili Mbak.

sampai dia meninggal deh sama sekali
Sampai dia meninggal, dia sama sekali.
Nggak tahu apa yang terjadi malam.

Cuma tahu Nino itu adalah orang yang menghamili dia.
Terus misi kita mendekati Nino dengan masuk ke perusahaannya gimana, Pak?
Apa kita lanjutkan?
Oh, kita lanjutkan ya.
Ferry itu pasti akan diproses sama polisi.
Tapi soal kebakaran itu.
Masih dalam penyidikan.
Iya betul, Pak.
Pak, aku harus ke kantor ya.
Kamu ke kantor?
Emang kamu udah gak sakit lagi? Kamu.
Sini duduk sini, duduk sini.
Kamu kan kemarin sakit.
Kamu yakin udah sembuh belum?
Papa nggak mau semuanya sakit loh.
Pa, aku udah lebih baik kok sekarang.
Papa tenang aja ya.
Kamu ada nomor teleponnya Abimana nggak?
Papa mau bilang terima kasih sama Abimana.
Karena kemarin kan udah ngirim dokter.
Hari ini ngirim suster untuk ngecek mama.
Kamu ada nomor teleponnya?
Sebenarnya aku udah telepon Abimana sih, Pak.
Aku udah ngucapin terima kasih sama dia.
Tapi kalau papa mau aku untuk ngucapin terima kasih lagi ke dia.
Juga nggak apa-apa sih, Pak.
Ya, Papa yang mau ngomong terima kasih sama dia.
Ini dia telepon, Pak.
Nelfon kamu untuk menanyakan kondisi mama kamu.
Mama saya udah lumayan membaik sih sekarang.
Cuma ya paling lemes-lemes gitu aja sih.
Oh, baguslah kalau begitu.
Semoga mama kamu cepat sembuh ya.
Nanti sore mungkin saya akan menjenguk Ibu Sarah.
Oh iya, silakan silakan dengan senang hati.
Kalau mama kamu masih belum sembuh juga.
Saya akan minta dokter dan suster untuk terus menangani mama kamu.
Kamu tuh ternyata baik banget ya.
Saya jadi bingung loh.
Membalas kebaikan kamu tuh kayak gimana.
Kamu gak usah bingung.
Kan saya udah bilang.
Kita sesama manusia itu harus bisa saling tolong menolong.
Jadi ingat waktu Sienna sakit.
Dia butuh ke rumah sakit.
Karena kondisi gue sendiri juga lagi gak punya uang.
Jadi gak enak gue.
Apalagi semua ketakutan gue gak terbukti.
Ternyata kakaknya Sienna malah memperlakukan mama dengan sangat baik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sekali lagi saya mau mengucapkan terima kasih.
Kemarin Pak Abimana sudah mengirimkan dokter.
Dan hari ini ada suster yang merawat istri saya.
Alhamdulillah istri saya udah semakin.
Sembuh, semakin sehat.
Oh, sama-sama Pak Surya.
Pak Surya, nanti insya Allah saya mau menjenguk Bu Sarah.
Sekalian saya mau menyampaikan langsung ke Elsa soal Sienna.
Oh ya, silahkan, silahkan Pak.
Walaupun aku penasaran tentang apa yang ingin Abimana sampaikan ke Elsa.
Tapi rasanya nggak pantas untuk menanyakan hal ini.
Oke, begitu aja yang saya mau sampaikan, Pak Surya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sial, baru legaan dikit, deg-degan lagi kan gue.
Pokoknya kalau udah berhubungan dengan Sienna, perasaan gue jadi panik gini.
Ada tawaran menarik dari sebuah perusahaan, Pak.
Mereka bilang mereka akan menyuntikkan dananya ke perusahaan kita.
Apa nama perusahaannya?
Nama perusahaannya PT Persada Gold, Pak.
PT Persada Gold.
Kayaknya belum pernah dengar ya.
Kok mereka bisa tertarik dengan perusahaan kita yang lagi kondisinya nggak baik-baik aja ya?
Kalau gitu berarti ada dua tawaran.
Yang pertama, menjadi bagian dari perusahaannya Jessica.
Yang kedua berarti dengan Persada Gold ini.
Gitu.
Tolong bikin meeting sama pemimpinnya.
Kapan kita bisa meeting, kita ikutin jadwal mereka.
Baik, Pak, kalau begitu saya permisi dulu.
PT Persada Gold.
Belum pernah dengar ya.
pt persada gold
Persada Gold.
Ternyata perusahaan ini.
Menyuntikkan dana ke perusahaan-perusahaan yang memang finansialnya bermasalah.
Kenapa itu terkesan akrab ya?
Tapi di mana aku dengar nama itu ya?
Aku paham sekarang kenapa sikapnya Rena jadi seperti itu.
Ya Allah, perundungan saat ini memang parah.
Kalau orang tua lengah, anak bisa jadi korbannya.
Dan ini baru verbal.
Bagaimana yang berupa kekerasan.
Benar-benar harus ditanggapi dengan serius ini.
Jadi ngebayangin bagaimana Mas Al bersikap setelah tahu ini.
Pak, nanti kita berhenti di depan ya.
Ya, baik, Bu.
Aku jadi ingat apa yang dikatakan Kiki dan Mirna beberapa hari lalu.
Supaya lebih kalem ke Mas Al.
Semua mah udah aku coba sih.
Dan sekarang aku akan tetap lakukan.
Tapi bukan berarti aku nggak boleh membahagiakan dia.
Dengan membuatkan sup ayam kesukaannya.
Finally, we could meet Mr. Akbar.
After we heard the
News that you had been survived from the plane.
To work with Maharatu. And
Our team from America.
Can't make it.
Because there is constraint.
No problem.
Thank you for still coming.
I really appreciate it.
Alhamdulillah, I'm fine.
Anyway, let's start the meeting.
Ya Vel, ada apa?
Untuk menu makan siangnya.
Saya udah pesenin menu makanan khas Indonesia.
Supaya bisa dimakan di kantor.
Oh ya, makasih ya.
Tapi bentar, Pat.
Emang mereka sampai jam makan siang ya?
Harusnya sih cuma sampai jam 12, Pak. Cuma takut.
Mereka nggak langsung pulang kan? Jadi sekalian aja saya siapin makan siang ya.
Tadi sih Pak Al bilang kalau Pak Al mau jemput Rena.
Ya, makasih Vel.
Sejauh ini apa yang gue takutkan gak benar-benar terjadi.
Karena ternyata Abimana gak semenyeramkan apa yang dikatakan Sienna.
Tapi kenapa gue selalu takut ya?
Kalau Abimana sudah bilang.
Ada yang akan saya katakan ke kamu.
Rasanya udah deg-degan aja gue.
Saya ngelakuin kesalahan lagi ya hari ini.
Enggak kok, gak sama sekali.
Malahan aku pengen nanyain keadaan kamu.
Apa kamu sudah lebih baik?
Karena kan kamu hari ini juga baru masuk kerja.
Aku harap dengan penampilan kamu yang fresh sesuai dengan nuansa hati kamu.
Kamu udah oke?
Udah lumayan membaik ya.
Dan lega sih karena saya udah ketemu sama kakaknya Sienna.
Dia ternyata baik.
Gak seperti yang saya pikirkan.
Dan saya takutkan.
Kamu takutkan emangnya?
Kakaknya Sienna kenapa?
Kenapa kamu harus menakutkan sesuatu dari kakaknya Sienna? Ya.
Ya saya takut kakaknya Sienna marah atas kejadian ini.
Sienna pernah cerita sama saya kalau kakaknya itu protektif ke Sienna.
Ternyata kakak Sienna itu respon saya dengan baik.
Ya, walaupun sedikit dingin sih sikapnya sama saya.
Tapi emangnya kalau gitu sampai sekarang berarti belum ada titik terang dari kematiannya Sienna gitu, Sa?
Sampai saat ini sih belum ketahuan ya siapa pelakunya.
Saya sih berharap ya semoga cepat selesai lah.
Ya, kita semua juga berharapnya seperti itu.
Oh ya, aku juga pengen kasih tahu sama kamu, sebenarnya udah agak lama kalau misalkan perusahaan ini lagi menawarkan Nino untuk bergabung.
Nanti aku bakal kasih tau sama kamu, tapi kayak di luar kantor aja deh.
Kurang etis kayak kalau kita ngobrol soal itu di sini.
Kalau gitu aku mau meeting dulu sama orang finance ya, Sa.
Kamu silahkan kembali bekerja. Semangat.
Baru aja gue lega soal Abimana. Sekarang gue udah kepikiran lagi soal Nino yang bakalan sekantor sama gue.
Bisa kita makan siang? Saya udah di kantor kamu.
Dari mana dia tahu gue ngantor di sini?
Aduh, udah jam segini lagi, bisa nggak ya saya jemput Rena?
Saya udah janji lagi sama Rena buat jemput.
Give me a second. Ya Pak, ada apa?
Ini meetingnya masih lama, Ren.
Saya harus jemput Rena soalnya. Saya nggak bisa lama-lama di sini.
Ya, mereka kan kolega kita yang datang dari jauh, Pak.
Kalau memang mau di-cut.
Mungkin harusnya papa yang mengangkat itu.
Saya janji sama Rena untuk jemput Rena pulang sekolah.
Kalau saya ingkar janji, yang ada moodnya makin berantakan.
Silahkan, Ren.
Entah kenapa ya Rena, Papa ingin sekali memperbaiki suasana hati kamu.
Kasian juga Pak Al.
Beliau di sini tapi pikirannya enggak.
Ya kalau kayak gini pasti meeting juga nggak fokus.
Saya nggak bisa lebih lama lagi di sini dan mengecewakan Rena.
Saya harus segera jemput Rena.
Terus solusi yang terbaiknya gimana, Pak?
Untungnya papa bisa izin ninggalin meeting lebih awal, nak.
Semoga aja papa nggak telat buat jemput kamu ya.
Ya ampun, pakai macet lagi.
Sabar ya Rena ya.
Aduh, ini kok Pak Bos belum datang juga ya?
di telepon in juga kagak diangkat angkat lagi ya
Kayaknya papa nggak jadi jemput deh, Sus.
Tunggu dulu ya sebentar ya.
Sabar ya, Rena harus sabar.
Takutnya papa di jalan kena macet.
Kalau papa nggak datang, kita naik taksi aja ya.
Eh, jangan, jangan, jangan.
Gak boleh, gak boleh.
Kita harus tunggu papa.
Soalnya papa janji kan mau jemput Rena.
Jadi kita harus tunggu ya.
gak boleh gak boleh
Sus.
Lagi nunggu siapa?
Ya, Renanya nggak mau jawab.
Masih marah kali.
Kamu akan disuruh ketemu untuk mamanya.
Bukan kamu ngobrol sama dia.
Oh, kamu yang namanya dia.
Yaudah yuk kita pulang aja.
Itu teman Rena yang namanya dia.
Yang bilang papanya Rena amnesia ya?
Yaudah kita tunggu dulu di sini ya.
Kita tunggu papa ya.
Tunggu, Ancus telepon mama dulu deh.
Jemput kita di sini ya.
Udah gak apa-apa, Mir.
Mungkin dia capek atau bosen kali.
Kamu kok bisa tahu kantor saya ada di sini?
Gak ada yang sulit bagi saya untuk menemukan apa yang saya pengen tahu.
Kalimatnya sih romantis ya.
Tapi kenapa jadi horror gini ya?
Kok gue malah ngeri ya dengarnya.
Kenapa tangannya kok memar-memar gitu?

kan harga kalian ya
Kamu mau bicara apa sama saya?
Sambil makan siang aja.
Mungkin lebih baik nanti aja.
Setelah kamu pulang kerja.
Saya main ke rumah kamu.
Sienna itu beruntung banget ya.
Baik dan pengertian.
Nanti saya ceritain deh pas kita makan siang ya.
Kenalin, ini Abimana.
Dia kakaknya Sienna.
Ya oke, kalau gitu saya.
Silahkan kalau kamu pengen makan siang.
Kok aku ngerasa kayak ada yang aneh ya sama kakaknya Sienna.
Ekspresinya dingin gitu.
Dan bukan sebelumnya Elsa kayaknya ketakutan ya sama kakaknya Sienna.
Tapi kenapa sekarang malah pengen makan bareng?
ini ada apa ya
Ini anak-anak udah pada pulang sekolah ya?
Oh, anak-anak udah pada pulang, Pak.
Anak saya Rena juga udah pulang?
Iya, Pak, sudah.
Kalau gitu saya permisi, Pak.
ini jangan jangan mau ngabarin kalau rena udah pulang ya
Telat lagi saya.
Rena pasti makin marah.
Masih keburu kali.
Eh, Mama udah nunggu loh dari tadi.
Sini peluk dulu.
Kenapa sih dia masih kayak gitu?
Soalnya tadi dia minta langsung.
Buru buru pulang, gak mau nungguin pak bos.
Ya udah aku susul dia ke kamar deh.

Telat lagi tadi pakai lari-lari dari bawah.
Saya mau ketemu sama Rena.
Saya minta maaf ya, tadi saya telat.
Meetingnya agak lama soalnya.
Rena juga gak mau nungguin kamu, Mas.
Sama Mirna langsung pulang naik taksi aja.
Makanya sekarang aku mau nyusul.
Kamar.
Iya, Pak Bos.
Aduh, ampun gue mah ah.
Kok bisa ya anak sekecil gitu bisa ngomong gitu sama temennya sendiri?
Papa gak nematin janji ya?
Tadi papa udah ke sekolah Rena loh.
Tapi memang papanya agak telat.
Ternyata sekolah udah kosong.
Rena juga udah pulang ternyata.
Mama gak bisa jagain Rena di sekolah.
Ada yang pengen mama sama papa.
Bicarain.
Rena gak boleh kayak gitu dong.
Harus ada yang kita omongin.
Jangan dipendam kayak gini dong, nak.
Mungkin sekarang papa.
Belum secara utuh bisa mengingat Reina.
Bisa ingat adik Askara.
Dan banyak orang yang lainnya.
Kamu tahu nggak?
Masih hidup sampai sekarang.
Papa bisa bertahan sampai sekarang.
Karena papa tahu.
Ada keluarga yang nunggu papa di sini.
Ada keluarga yang sangat mencintai papa di sini.
Papa juga nggak ingat. Tapi Papa terus berjuang supaya Papa bisa pulang.
Cara pulang seperti apa.
Mungkin bisa dimulai dari apa ya, Mama ya?
Rena tuh paling suka.
Papa sama Rena itu bikin.
Donat buat mama.
Pernah bikin donat kan buat mama?
Kita bikin donat yuk.
Bantuin papa yuk.
Bikin donat ya.
Kamu pasti ke sini karena ada.
Tawaran kerjaan itu kan?
Tapi kayaknya kamu gak cocok deh.
Kalau di bidang itu, no. Permisi. Apa sih? Ngeselin banget ya Nino. Kamu masih cinta sama dia? Enggak. Aku rasa kamu
Hal yang sama. Nggak perlu bilang makasih. Ini kayaknya saya harus cari waktu berdua aja nih sama Rena.
Kita mulai dengan bikin donat dulu aja, Mas. Mau ganti baju ini? Mas. Hati-hati.
Hati kamu. Aku mau masak dulu. Ini kenapa sih? Kenapa aneh gitu sikapnya? Gak kayak biasanya. Apa dia marah ya?
Kalau dia marah nggak kayak gitu. Tapi aneh. Biasanya kan anak.
Aja Mbak Andin ngapain repot-repot? Aku yang masak, ini kan buat Mas Al. Udah deh, kamu liatin saya aja ya.
Mau. Ya udah nanti Kiki yang arahin gitu ya. Awas pelan-pelan dong Mbak Andin. Iya. Mbak Andin.
Mau masak apa sih emangnya? Aku mau masak sup ayam kesukaan Mas Al. Wah, akhirnya setelah sekian lama. Ya, aku tuh pernah dengar.
Kayak gini untuk mendapatkan hati laki.
Karena dari perut turun ke hati. Ya. Ya kan, bener kan? Mas Al pasti langsung jatuh cinta lagi sama aku. Iya. Mbak Andin, setahu Kiki itu tuh ya hati duluan dong baru perut. Nah, Ya masa perut dulu langsung ke hati? emang iya ya? Hati, terus perut. Ya udahlah, daripada kita berantem cuma karena masalah itu, mendingan kamu siapin yang
ikut passa hue akan gue ungg silver man
Turun ke resep rahasia ini ke aku. Makasih ya, Ma, udah ajarin aku.

Yang support, dikelilingi sama orang-orang yang baik. Kurang apa lagi? Bener banget, Mbak Andin. Ya.

Makasih ya, Ren ya. Sama-sama, Pak. Untuk schedule Bapak kalau sudah selesai nanti akan saya langsung share ke Bapak ya, Pak. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Udah inget? Udah, Pak. Ayo, apa aja? Apa aja? Ini gula.